Kepolisian Republik Indonesia memecat Irjen Teddy Minahasa dari institusi kepolisian karena terbukti terlibat dalam kasus narkoba.
Jenderal Polisi Bintang 2 tersebut diputuskan dipecat atau pemberhentian tidak dengan hormat dari Korps Bhayangkara.
Melalui sidang Komisi Kode Etik Profesi Polri yang digelar kemarin.
Lantas apakah vonis pecat Teddy Minahasa ini berpengaruh menaikkan kepercayaan masyarakat terhadap institusi Polri?
Kita akan membahasnya bersama Ketua Harian Kompolnas Benny Joshua Mamoto.
Selamat malam, Pak Beni.
Pak Beni, kemarin Teddy Minahasa dijatuhi vonis PTDH.
Menurut Anda, apakah ini akan berpengaruh terhadap kepercayaan masyarakat nantinya?
Ya, kami dari Kompolnas mengapresiasi atas langkah yang sesegera mungkin pasca vonis dari Teddy Minahasa.
Karena bagaimanapun publik pasti menunggu.
Bagaimana akhir dari perjalanan khususnya di Polri ya, Teddy Minahasa ini.
Nah, kemarin sudah divonis, ini tentunya publik akan melihatnya bahwa jajaran Polri, pimpinan Polri dalam hal ini secara tegas, keras.
Khususnya menyangkut masalah Teddy ini, kita melihat yang berkaitan dengan narkoba.
Narkoba ini kan merusak anak bangsa.
Yang harusnya dia sebagai penegak hukum itu memberantas, ini malah ikut menjual. Kemudian yang kedua, kita melihat korbannya, yaitu anak-anak buah dia akhirnya terkena juga sanksi yang berat, hukuman.
Yang berat. Nah, inilah yang menurut kami sudah selayaknya yang bersangkutan kena putusan yang terberat, yaitu PTDH. Oke, Pak Beni, ini kalau kita berkaca pada kasus-kasus sebelumnya, ini beberapa petinggi Polri juga diberikan vonis.
Hendra Kurniawan, Joko Susilo, dan yang lainnya.
Sejauh ini bagaimana pengaruhnya terhadap kepercayaan masyarakat bagi institusi Polri?
Masyarakat tentunya akan mengapresiasi dan akan semakin percaya pada Polri ketika masyarakat menyaksikan perilaku.
Ataupun perbuatan dari anggota yang melanggar hukum, melanggar etik, yang merusak citra Polri dengan sanksi yang terberat.
Pasti marah dengan peristiwa-peristiwa yang terjadi yang lalu. Bagaimana kesewenang-wenangan, kemudian bagaimana tega membunuh, kemudian bagaimana akhirnya banyak keluarga dari anggotanya juga harus ikut menanggung dan sebagainya. Jadi diharapkan langkah-langkah tegas ini akan bisa membangun kepercayaan Polri bahwa pimpinan Polri tegas dan keras seperti apa yang sudah disampaikan kepada publik beberapa waktu yang lalu. Oke, tegas dan keras itu kata kuncinya. Ini kalau kita balik beberapa bulan lalu, tepatnya pada bulan Maret, lembaga survei
masyarakat tentunya akan mengapresiasi dan akan semakin percaya pada polri ketika masyarakat menyiaksikan perilaku
masyarakat tentunya akan mengapresiasi dan akan semakin percaya pada polri ketika masyarakat menyiaksikan perilaku
masyarakat tentunya akan mengapresiasi dan akan semakin percaya pada polri ketika masyarakat menyiaksikan perilaku
masyarakat tentunya akan mengapresiasi dan akan semakin percaya pada polri ketika masyarakat menyiaksikan perilaku
Klarifikasi, penjelasan langsung apa yang sesungguhnya terjadi. Sehingga tidak keburu digoreng, sudah langsung publik dapat jawaban dari sumber yang bisa dipercaya. Beberapa kasus seperti contoh yang di Sulawesi Tengah, yang persetubuhan.
Ketika dirilis langsung bahwa sudah ditangkap.
Sekian orang sudah ditahan.
Kemudian sudah dilakukan.
Sekian orang masih diburu.
Dan sebagainya, publik akhirnya.
Bisa melihat bahwa via.
Dalam hal menangani kasus tersebut.
Oke, Pak Benny menarik.
Tadi Anda katakan kalau kita melihat
Dari hasil survei memang hasilnya akan naik turun.
Sesuai dengan kasus viral.
Tapi izinkan saya mengutip.
Pernyataan dari pengamat kepolisian.
Bambang Rukmito yang mengatakan bahwa
Kepercayaan publik masih belum banyak berubah.
Kalau meningkat itu hanya insidental.
Saja karena penyelesaiannya hanya
Pendapat Anda seperti apa?
Memang dalam hal ini proses.
Terus berjalan, masih perlu.
Waktu pembenahan di internal.
Kami sendiri dalam beberapa
Kesempatan menyampaikan bahwa.
Pengawasan langsung dari atasan.
Langsung menjadi penting.
Karena dialah yang
Paling tahu tentang perilaku anak buahnya.
Mengawasi langsung, kemudian.
Bisa mengurangi lah.
Masalah-masalah yang kemungkinan muncul.
tapi yang sebenarnya
proses ini terlihat
Perilaku yang.
Melanggar hukum ataupun.
Arogansi dan sebagainya.
Ini bisa dicegah dengan
Pembinaan langsung dari atasan.
Satu dua tingkat di atasnya seperti itu.
Oke, Pak Beni, yang menarik juga tadi.
Anda katakan bahwa seharusnya ada perubahan.
Di mana institusi Polri ini harus
Bertindak lebih cepat karena memang.
Banyak sekali kasus yang viral di.
Klarifikasi di sosial media. Tapi menurut Anda, apa hal lainnya yang bisa
Dilakukan institusi Polri untuk kembali mendapatkan kepercayaan dari publik?
Yang diperlukan adalah bagaimana pembenahan terus ke dalam dilakukan.
Sikap tegas dan konsisten, ini penting.
Sikap tegas dan konsisten, tidak pandang bulu, siapa pun yang melanggar ditindak.
Ini satu. Kemudian kedua, kalau saya katakan tadi perlu respon cepat.
Karena publik tidak sabar lagi menunggu satu masalah.
Itu kemudian berlarut-larut.
Ketika polisi bisa merespon cepat, maka yang viral itu segera padam.
Ini penting. Jadi fungsi komunikasi itu penting.
Dalam hal ini seperti contoh sekarang inovasi polisi RW.
Itu dimaksudkan adalah bagaimana polisi hadir di lingkungannya.
Supaya bisa berinteraksi dan berkomunikasi.
Sehingga masyarakat curhatnya ke
Polisi yang hadir di situ, bukan ke medsos.
Sehingga bisa nanti berinteraksi langsung, konsultasi dan sebagainya.
Nah, nanti pihak petugas bisa memberikan solusi atau bisa membantu.
Diharapkan tidak sampai ke medsos, tidak sampai viral begitu.
Oke, baik, kita tunggu inovasi-inovasi lainnya yang dilakukan.
Diharapkan juga ini bisa membantu masyarakat bisa kembali percaya kepada institusi kepolisian.
Terima kasih Ketua Harian Kompolnas Benny Joshua Mamoto.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.